Dapetin Rifki kalau dia udah balik dari Singapura. Eh, Rin, kok bagus sih, hah? Lo nganggep gue lagi ya? Eh, selama masih ada gue, Michelle harus jadi milik gue. Ngerti?
Pacarnya Michelle, yang penting itu tuh bukan Rifki, titik. Rin, selama ini lo selalu
Minta bantuan sama gue. Tapi lo gak pernah peduli.
Kak, selamat istirahat ya. Tiap hari.
Mungkin besok aja gue omongin sama Davin di sekolah.
Kan karena gue juga.
Jadi ya bagi dua dong.
30, 30. Bagi dua.
Wah, botol kecap.
Gue yang nyanyi.
Gue yang suaranya serak.
Enggak, enggak.
Biar sama-sama enak nih.
Biar sama-sama adil ya.
Oke, gue bakal kasih.
Honor gue setengah.
Karena penampilan gue jelek banget.
gue bakal kasih
El, ini susu buat kamu.
Buat botol kecap.
El bakal sisihin honornya dia.
Terus pas dia udah sembuh.
Bella bakal kasih deh.
Ibu tahu kamu sedih.
Tapi kamu juga harus ingat.
Rifki itu lagi berjuang.
Semoga Rifki cepat sembuh.
El kenapa baru sadar kalau.
Rifki penting banget ya.
Di hidupnya El.
Kadang mengajarkan kita tentang pentingnya seseorang dalam kehidupan kita, El.
Kita itu gak kehilangan Rifki.
Rifki itu anak yang kuat.
Dia pasti bisa bertahan.
Cuman El ngerasa gak enak aja.
Tiap ketemu berantem.
Padahal kan dia
Lalu.
Kamu gak boleh berhenti berdoa untuk Rifki.
Ini El mau simpen.
Yaudah, kamu ganti baju ya.
Ya udah deh, Ibu.
Bel, gimana?
Bisa dapat kabar terupdate-nya.
Khawatir. Ya udah Rin, sabar dulu. Kita tunggu aja Rifki sampai balik ke
Jakarta. Sabar gimana sih, Bel? Mau nunggu dia.
Gak berguna banget.
Emang gak berguna.
Lo kalau bisa gue tuker tambah, udah gue tuker tambah.
Biar fresh otak kalian.
Si Mike itu sebenarnya siapa sih?
Dia anak baru.
Mike itu anak pertukaran pelajar.
Dulu dia pernah pacaran sama Michelle.
Jadi gue gak perlu susah payah buat dapetin Rifki kalau dia udah balik dari Singapura.
Kok bagus sih, hah?
Selama masih ada gua,
Gue gak peduli ya siapa yang bakal jadi pacarnya Michelle.
Yang penting itu tuh bukan Rifki.
Rin, selama ini.
Lo selalu minta bantuan sama gue.
Tapi lo gak pernah peduli sama tujuan gue.
Yang lo pentingin cuma Rifki doang, tau gak?
Kalian berdua kenapa sih malah debat?
Ya menurut gue kalian berdua itu sama aja tau.
Menurut gue nih.
Ya karena sebuah hubungan itu gak bisa dibangun dengan sebelah hati.
Lo tuh kenapa ngejatuhin harapan gue sih?
Bukan ngejatuhin, Arin.
Ya karena gue peduli sama lo.
Makanya gue pengen lo secepatnya sadar.
Biar nggak usah ngelakuin hal yang sia-sia demi Rifki.
Udah deh.
Lo juga Al, udah tau Michelle gak suka sama lo.
Ya udah berhenti dong.
Lo tuh gak usah sok nasihatin gue ya.
Lo tuh gak ngerti gimana perasaan gue sama Michelle.
Pokoknya gue gak akan nyerah.
Sampai gue bisa dapetin hatinya Michelle.
Tadi siang Michelle marah banget.
Karena gue masih manggil dia pacar di depan anak-anak.
Apa Michelle emang udah bener-bener move on dari gue?